Kontraflow kembali diberlakukan imbas kepadatan yang terjadi di ruas jalan tol Jakarta Cikampek.
Hal tersebut dilakukan karena volume kendaraan terpantau ramai sejak Kamis dini hari.
Hingga pukul 9 pagi, kepadatan kendaraan di Jalan Tol Jakarta Cikampek yang mengarah ke gerbang tol Cikampek Utama masih belum dapat terurai.
Rekayasa lalu lintas seperti kontraflow diberlakukan mulai dari kilometer 47 sebagai upaya mengurai kemacetan.
Langkah lain yang rencananya akan dilakukan hari ini ialah pemberlakuan sistem satu arah dan juga ganjil genap.